Gereja Santa Lidwina di Trihanggo, Sleman, Yogyakarta diserang saat misa Minggu pagi. Pelaku ditembak polisi dan dibawa ke rumah sakit UGM.
Akibat penyerangan ini, 5 orang mengalami luka bacok, di antaranya seorang pastor, 3 orang umat Katolik, dan seorang anggota polisi.
Semua korban saat ini dalam keadaan selamat, namun beberapa korban ada yang harus menjalani operasi.
Olah TKP hingga Minggu siang terus dilakukan oleh Polres Sleman.
Kapolres Sleman mengatakan pelaku bernama Suryono, warga Banyuwangi, Jawa Timur.
Pelaku masuk dari pintu utama dan melukai siapa pun yang ada di depannya.
Belum diketahui motif dari kejadian ini.
Sementara rekan-rekan tim olah TKP ya masih melaksanakan olah TKP.
Ya, mencari mungkin ada bukti-bukti lain di sini, bukti-bukti pendukung.
Nanti kita tunggu aja.
Karena ada tim sendiri yang untuk melaksanakan olah TKP.
Mudah-mudahan ada petunjuk-petunjuk yang lain.
Ya. Kalau dari olah TKP itu kronologinya sementara ini seperti apa?
Sementara kronologinya ya orang datang ya langsung melakukan tindakan kekerasan.
Itu dulu sementara yang sekarang ya.
Makanya nanti kita akan sinkronkan bagaimana hasil penyelidikan.
Dan hasil dari olah TKP dan hasil keterangan korban.
Saya belum berani ngomong nih apa yang terjadi yang sebenarnya nih.
Sampai ada keterangan yang sinkron.
Dan kita langsung ke Gereja Santa Lidwina di Sleman, Yogyakarta.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di sana.
Hendra, tampak sepi saya lihat di belakang Anda di Gereja Santa Lidwina.
Seperti apa saat ini aktivitas di Gereja Santa Lidwina pasca penyerangan?
Dan ada informasi bahwa Panglima TNI dan Ketua DPR datang ke lokasi.
Apa yang kemudian dilakukan oleh
Panglima dan juga Ketua DPR?
Ya, benar Reinhardt, kondisi saat ini memang jauh lebih sepi dari tadi.
Dan memang beberapa saat yang lalu Ketua DPR Bambang Susatyo
Panglima TNI Hadi Cahyanto dan juga Kabareskrim.
Irjen Polisi Aridono tadi datang ke tempat gereja Santa Lidwina ini.
Dan melihat kondisi di dalam gereja.
Setelah itu mereka memberikan pernyataan bersama.
Mereka bertiga menyatakan mengutuk tindakan yang dilakukan di Gereja Santa Lidwina ini.
Dan meminta masyarakat tetap menjaga kerukunan.
Dan diharapkan ini tidak melukai hati masyarakat untuk tetap selalu menjaga toleransi di Indonesia.
Bambang Susatyo bahkan menggarisbawahi satu hal bahwa polisi harus menyelesaikan kasus ini.
Tidak hanya kasus intoleransi, kasus kekerasan, radikalisme yang terjadi saat ini hingga masa depan.
Namun juga menuntaskan kasus intoleransi yang terjadi sebelum-sebelumnya.
Karena kita tahu Yogyakarta juga terdapat beberapa kasus intoleransi yang terjadi di beberapa wilayah.
Yang terakhir misalnya terjadi di Bantul, di Gereja Pringgolayan pada tanggal 28 Januari yang lalu.
Nah, sementara itu Komjen Aridono mengatakan bahwa saat ini Densus 88 telah diturunkan.
Untuk membantu penyelidikan.
Kasus penyerangan di Gereja Santa Lidwina ini.
Untuk mengetahui motif dari kejadian ini, apakah ini memang benar-benar terkait dengan kelompok teror.
Atau pelaku teror yang terjadi di Indonesia atau tidak.
Apakah ini adalah terpisah dari hal tersebut?
Namun meski demikian, tampaknya sampai dengan saat ini motif dari pelaku belum bisa diketahui.
Karena menurut Kapolda Daerah Istimewa Yogyakarta, Brigjen Polisi Ahmad Dofiri,
Mengatakan pelaku dalam kondisi kritis dan belum dan diharapkan bisa melewati masa kritis ini.
Untuk segera bisa diinterogasi untuk mengetahui apa yang menjadi motif dari pelaku melakukan penyerangan di Gereja Santa Lidwina.
Namun yang pasti selain kritis, pelaku saat melancarkan aksinya dengan melakukan pembacokan terhadap
Yang mengakibatkan 5 korban luka ini membawa.
Tas berisi.

Nah, ini kemudian yang masih didalami polisi.
Apa maksud dari pelaku? Karena tampaknya ini seperti ingin memberikan informasi tentang identitas dari pelaku.
Pelaku menurut Kapolres Sleman adalah Suliono, warga dari Banyuwangi.
Menurut Kapolda berstatus mahasiswa, namun meski demikian masih harus didalami lagi.
Supaya tidak ada spekulasi-spekulasi yang muncul. Itu yang disampaikan oleh Kapolda.
Dan kunjungan tadi ada Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto ke sini.
Ini merupakan inisiasi dari Panglima TNI setelah kunjungan yang dilakukan di Batam.
Saat TNI berhasil menangkap lebih dari 1.000 kilogram narkoba yang berada di Batam.
Kunjungan itu kemudian Panglima TNI mengajak kunjungan itu ke Yogyakarta untuk kemudian setelah ini akan kembali ke Jakarta.
Dengan mengajak pihak Polri dan juga DPR.
Panglima TNI menolak bila
Kunjungan ini dianggap sebagai upaya untuk mempercepat atau mempengaruhi RUU anti terorisme di.
Yang sedang dibahas di DPR, Reinhardt.
Baik, Hendra, sudah ada olah TKP siang tadi.
Saya lihat juga belakang Anda sudah dipasangi garis polisi.
Apakah kemudian untuk kepentingan penyelidikan lebih lanjut?
Aktivitas keparokian di Santa Lidwina betul-betul dihentikan saat ini.
Bagaimana kemudian jemaat di sana menyikapi aksi yang terjadi dan seperti apa kegiatan mereka ke depan?
Kalau melihat aktivitas di gereja ini memang belum ada aktivitas sampai dengan saat ini.
Karena seperti Anda sampaikan, ini masih ada garis polisi di mana siapa pun selain pihak yang berwenang.
Tidak boleh melintas tentu saja, termasuk umat gereja Santa Lidwina ini.
Namun bila kami bertanya kepada umat, mereka sudah dihimbau dan merasa untuk tetap tenang.
Tidak terpancing dengan provokasi-provokasi tertentu yang mungkin terjadi sebagai akibat dari aksi.
Minggu pagi ini pada misa pagi hari tadi.
Itu kira-kira yang mereka sampaikan, mereka dari pihak Keuskupan Semarang yang membawai kevikepan.
Yogyakarta ini juga menghimbau untuk tetap menghimbau semua pihak untuk tetap tenang dan tidak mau di.
Jangan mau diadu domba dengan pihak mana pun, pihak kelompok tertentu maupun diadu domba dengan pihak.
Terima kasih Hendrawan Setiawan langsung dari Gereja Santa Lidwina di Sleman, Yogyakarta.